Pada awal Desember yang lalu, Komisi Pemilihan Umum Daerah DKI Jakarta telah melakukan pengundian hak siar debat Cagup dan juga Cagup DKI Jakarta di kantor KPUD DKI Jakarta.
Pengundian ini untuk membagi stasiun TV yang mendapat jatah siaran debat yang akan dilakukan 3 kali mulai 13 Januari hingga 10 Februari.
Pengundian tersebut dipimpin langsung oleh Ketua KPUD DKI Sumarno dan disaksikan sejumlah perwakilan redaksi stasiun TV swasta.
KPUD DKI telah mengatur mekanisme debat cagup dan cawagup menjadi tiga jadwal penyiaran.
Yakni pada 13 Januari 2017 untuk debat antar calon gubernur, 27 Januari 2017 antar calon wakil gubernur, dan tanggal 10 Februari diikuti pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
KPUD juga telah menyiapkan tema debat di antaranya peningkatan pelayanan masyarakat, percepatan pembangunan daerah, peningkatan kesejahteraan masyarakat.
Pemberdayaan perempuan dan anak, kampanye anti narkoba, dan memperkokoh NKRI. Dari diskusi tadi yang berkembang, kami disepakati bahwa kita akan menampilkan secara bersamaan. Jadi di setiap sesi yang akan datang itu calon gubernur dan calon wakil gubernur tampil secara berpasangan. Jadi sudah sepakat itu nanti sampai dengan sesi yang terakhir dalam acara. Dalam acara pengundian, sebanyak 12 TV swasta yang

kepala kpud dki telah menyiapkan tema debat diantaranya peningkatan pelayanan masyarakat percepatan pembangunan daerah peningkatan kesejahteraan masyarakat